Sementara soal wacana penambahan nomenklatur kementerian,
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka bilang masih dibahas.
Termasuk di dalamnya soal kementerian yang bakal mengurusi makan siang gratis.
Apalagi program itu mengalokasikan dana yang besar.
Gibran menyebut makan siang gratis jadi program prioritas di 100 hari pertamanya.
Bersama Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Ya, karena melibatkan anggaran yang besar, distribusinya juga tidak mudah.
Logistiknya tidak mudah, monitoringnya juga tidak mudah.
Ini makanya harus ya kita pengen program ini benar-benar bisa berjalan.
Karena kita pengen program ini benar-benar bisa impactful.
Benar-benar bisa dirasakan oleh anak-anak sekolah.
Tapi tunggu dulu ya, ini belum pasti kok ya. Apa?
Senada dengan Gibran, juru bicara Prabowo Subianto, Daniel Anzar Simanjuntak
Menyebut rencana awal ada badan tersendiri yang nantinya akan menangani program makan siang gratis.
Tidak bergabung dengan institusi lainnya.
Namun Daniel bilang kecenderungannya bakal ada institusi khusus.
Yang bakal mengurusi program makan siang gratis ini.
Itu ada badan tersendiri yang memang menangani terkait dengan program makan siang gratis. Tidak.
Tidak bergabung atau tidak dileburkan dengan institusi lainnya.
Jadi sekarang terkait dengan institusionalisasi program makan siang gratis terus dikaji.
Dan memang kecenderungannya adalah ada institusi sendiri.
Inilah janji Prabowo Gibran saat masa kampanye beberapa
Bulan lalu jika terpilih sebagai presiden dan wakil presiden 2024.
Ini jadi program prioritas keduanya.
Bahkan Menko Perekonomian Airlangga Hartarto sempat melakukan simulasi program ini.
Di salah satu sekolah dasar di Tangerang, Banten.
Di bulan Maret lalu, Presiden terpilih Prabowo Subianto juga tegas menyebut.
Memberi makan siang gratis kepada anak-anak.
Prabowo bilang dananya cukup.
Dan kita mulai dengan memberi makan untuk anak-anak kita, saudara-saudara sekalian.
Sudah saya pelajari, pakar-pakar membenarkan uangnya ada, uangnya cukup.
Dan kita akan buktikan bahwa kita bisa melaksanakannya, saudara-saudara sekalian.
Sementara Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional atau Kepala Bappenas Suharso Monoarfa bilang,
Sudah mengkaji program makan siang gratis.
Makan siang yang kami kaji adalah pertama, siapa target group.
Kita merasionalkan secara teknokratis, karena itu tugasnya dari Bappenas.
Siapa yang paling pantas untuk mendapatkan jadi target grupnya.
Frekuensinya seminggu berapa kali? 2 kali kah? 3 kali?
Yang ketiga adalah standar gizinya. Berapa kalori yang akan kita berikan?
Berapa persen dari kebutuhan kalori satu hari? Apakah 30
Persen, apakah 40%, apakah 50%.
Usai dilantik pada bulan Oktober mendatang, tentu warga tinggal menunggu janji keduanya betul-betul terrealisasi.